Garuda Indonesia menyiapkan 12 pesawat baru untuk menerbangkan lebih dari 79 ribu calon haji tahun ini.
Ada beberapa perubahan yang dilakukan Garuda pada musim haji tahun ini.
Mulai dari jumlah pesawat embarkasi hingga awak kabin.
Ada 12 pesawat milik Garuda Indonesia yang akan digunakan sebagai pesawat angkut haji tahun ini.
armada terdiri dari dua pesawat boeing tujuh ratus empat puluh tujuh empat ratus
Pesawat Boeing 777-300 dan 5 pesawat Airbus 3.
Pesawat di antaranya adalah pesawat yang baru datang dari pabrik Boeing di Amerika Serikat.
Armada baru Garuda Indonesia masing-masing berkapasitas paling sedikit 360 kursi.
Pemberangkatan dilaksanakan di 8 kota besar yaitu Jakarta, Banda Aceh, Padang, Medan, Solo, Balikpapan, Makassar, dan Lombok.
Penerbangan kloter pertama akan dilaksanakan 9 Agustus 2016 pukul 5 waktu Indonesia Barat di Bandara Halim.
Perdana Kusuma, Jakarta. Garuda juga menyediakan lebih dari 400 kru kabin, 40% di antaranya berasal dari daerah-daerah embarkasi. Garuda memilih awak kabin.
Dapat berkomunikasi dengan para calon haji dalam bahasa daerah masing-masing. Jadi tahun ini kita menggunakan 2747-400, kemudian kita juga gunakan pesawat-pesawat terbaru kita, ada 4 777 Boeing, kemudian 5 Airbus 330-300. Jadi kita 11 pesawat. Dengan 11 pesawat itu kita akan mengangkut 205 kloter di 8 embarkasi.